Pemerintah tengah bersiap untuk memberlakukan new normal atau pola hidup baru yang beradaptasi dengan pandemi COVID-19.
Skenario ini tengah menjadi tarik ulur.
Dalam diskusi virtual yang digagas oleh Universitas Indonesia dan Griffith University Australia,
Sejumlah ahli menilai Indonesia belum siap memasuki fase tersebut.
Salah satu indikator yang menjadi pertimbangan adalah Indonesia belum melewati gelombang pertama pandemi.
Yang bisa melonggarkan ketika sudah dipilih satu strategi yang disebut dengan PSBB atau lockdown ini adalah negara yang memang sudah melewati puncak.
Ini idealnya, melewati puncak dari kurva epideminya dan bukan negara yang saat ini atau sedang dalam proses meraih puncak.
Pelonggaran PSBB yang diikuti dengan pemberlakuan pola hidup baru.
Harus memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh Lembaga Kesehatan Dunia (WHO).
Ada 6 kriteria yang harus dipenuhi.
Pertama, penurunan kasus penularan.
Kedua, penguatan sistem kesehatan.
Ketiga, pengawasan terhadap potensi kantong infeksi baru.
Keempat, langkah pencegahan yang masif.
Kelima, kasus impor yang dapat dikendalikan.
Dan terakhir, peran individu dan komunitas untuk menerapkan new normal.
Langkah untuk melonggarkan PSBB juga harus mempertimbangkan indeks penularan COVID-19.
Yang biasa disebut.
Kalau kita lihat di grafik ini,
Ini artinya di Indonesia akan mencapai satu.
Kalau orang yang tinggal di rumah saja itu sekitar 49-50%.
Kenapa lebih kecil dari Jakarta?
Ya, karena Indonesia mix daerahnya.
Ada daerah pedesaan yang kepadatan penduduknya berkurang, dan seterusnya. Ya.
Nah, saat ini di Indonesia masih sekitar 46%.
Jadi tanggung sedikit lagi ya.
Dikit lagi, kalau di Indonesia ini.
Kita bisa jadikan yang tinggal di rumah itu 55 persenan gitu.
Bisa lebih banyak lagi penduduk yang tinggal di rumah.
Kita akan mencapai artinya di bawah satu.
Artinya penularan virus ini bisa terkontrol dan kita kemudian bisa coba untuk.
Relaksasi si pembatasan sosialnya.
Dunia tak lagi sama setelah pandemi menerpa.
Apa pun kebijakan yang nanti diambil pemerintah,
Kesadaran masyarakat untuk melakukan upaya pencegahan menjadi syarat mutlak.
Agar gelombang kedua pandemi.
Miladia Rahma, Akun Coro, Jakarta.